Didampingi Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali, Presiden Joko Widodo menyambut kontingen atlet Paralimpiade Tokyo 2020 di Istana Bogor, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Dalam sambutannya, Presiden menyatakan apresiasinya bagi para atlet dan pihak terkait.
Presiden sangat bangga karena untuk pertama kalinya dua emas berhasil diraih oleh atlet Paralimpiade di cabang olahraga bulu tangkis.
Pemerintah Indonesia memberikan apresiasi bonus bagi para atlet peraih medali, non medali, serta para pelatih.
Peraih medali emas mendapatkan bonus 5,5 miliar rupiah, peraih medali perak 2,5 miliar rupiah, serta perunggu 1,5 miliar rupiah.
Pada perhelatan Paralimpiade Tokyo 2020, Indonesia meraih total 9 medali, 2 emas, 3 perak, dan 4 medali perunggu.
Yang saudara raih, pemerintah memberikan penghargaan apresiasi berupa bonus. Rp5,5 miliar kepada peraih emas.
Setengah miliar rupiah kepada peraih medali perak.
Setengah miliar kepada peraih medali perunggu.
Dan bonus juga diberikan kepada para atlet non peraih medali serta pelatihnya.